Walaupun sekarang keadaan istana porak-poranda.
Kanda akan mendirikan tenda di sana.
Kakanda, Dinda mohon, izinkan Dinda untuk menemani Kakanda.
Dinda tidak akan membiarkan Kakanda berjuang sendiri.
Dinda mohon, Dinda ingin menemani kakaknya.
Lebih baik Dinda tetap berada di sini.
Saja nasibmu yang seperti ini menjadi pembantu. Jaga mulutmu. Wah.
Aku yang hadapi Mahesa, Wa. Bagaimana bisa? Kenapa?
Aku berjanji, Mahesa.
Aku akan membalaskan semua perbuatanmu kepada kamu.
Banyak omong sekali kau.
Kenapa kesaktiannya bisa kembali?
Hai Tapak Bulu, cepat bantu aku. Itu urusanmu. Bukan.
Urusanku. Selesaikan saja.
Pertarunganmu.
hormat selalu menyerang kakanda
Aku
Kakek Guru. Terima kasih, Syekh Guru.
Ini semua berkat kalian.
Alhamdulillah, Raden sudah kembali dengan selamat.
Raden, sebaiknya Raden segera pergi.
Saat ini Raden sangat dibutuhkan oleh seluruh rakyat Pajajaran.
Dengan kembalinya Raden, kerajaan Pajajaran bisa dibangkitkan kembali.
Baiklah, Syekh Guru.
Aku ingin menyelamatkan Pajajaran.
Insya Allah, Raden.
Selama Raden berjalan di jalan yang benar.
Dan di dalam membela kebenaran.
Doa kakek berdua.
Selalu mencari Raden ke mana pun Raden pergi.
saya akan menjaga kebenaran raden
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
Aku
Kau
Aku akan menang.
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
Aku
Aku
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
saya akan menjaga kebenaran raden
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
saya akan menjaga kebenaran raden
Kau
Aku
Aku
Aku.
Aku
Lihat, itu burung Raja.
Wali. Pemuda yang menungganginya pastilah Kian Santang.
Sepertinya begitu, Nyai Ratu. Itu benar-benar Kian.
Santang, Nyi Ratu. Tidak salah lagi.
Ayo kita pergi. Itu Kian Santang.
Siaplah kalian berdua. Baik, Tuan. Ayo. Tidak di
Sangka kita bertemu di sini, Kian.
Santang. Akhirnya.
Bola-bola buduriku menemukan mangsa.
Rasanya. Bersiaplah Kian Santang.
Aku
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
Aku
saya akan menjaga kebenaran raden
Hampir.
Saja. Siapa yang bermaksud menyerangku? Aku harus.

Kau tidak perlu.
Tahu. Terimalah kematianmu. Kau.
Tidak akan lepas dari ikatan mata rantaiku, Kian.
Santang. Bismillahirrahmanirrahim.

Dia!
lihat itu br
Aku
mari kita pergi

Mampu melanjutkan pertarungan ini. Kedalaman laut sungguh mempersulitku. Aku harus memancing.
Berkat kekuatan dari Dewi Samudra.
Aku tidak akan pernah kalah di laut.
Sekarang kau tahu.
Siapa orang yang harus kau takuti?
Kanda harus kembali ke Pajajaran.
Sekarang keadaan istana.
Sangat tidak menentu.
Kanda mengkhawatirkan Raka.
Kanda tidak ingin.
Mereka kehilangan seorang pemimpin.
Keadaan istana porak-poranda.
Kanda akan mendirikan tenda di sana.
Izinkan Dinda untuk menemani Kakanda.
Dinda tidak akan membiarkan.
Kakanda berjuang sendiri.
Dinda ingin menemani kakaknya.
Lebih baik Dinda tetap berada di sini.
Kanda tidak ingin.
Keadaan yang sangat berbahaya menimpa dirimu.
Waraka akan kembali.
Untuk mencari kanda.
Dan juga Balapati.
Dia pasti akan kembali.
Untuk membalaskan dendamnya kepadaku.
Jadi lebih baik.
Dinda tetap berada.
Di padepokan ini.
Dinda tidak akan mempersulit Kakanda.
Dinda akan selalu membantu Kakanda.
Di mana pun Kakanda berada.
Izinkan Dinda menemani Kakanda.
Dinda mohon, Kakanda.
Aku sependapat dengan Gusti Ratu.
Akan lebih baik jika Gusti Ratu menemani Gusti Prabu.
Aku rasa Gusti Prabu akan membutuhkan.
Sebelum Gusti Ratu.
Menemani Gusti Prabu.
Saya akan membekali ilmu.
Dan Balung Wesi.
Sudah tidak ada alasan lagi.
Dan juga keraguan.
Terhadap istriku Subang Larang.
Untuk ikut bersama kami.
Kembali ke istana Pajajaran.